Apalagi 2 tahun terakhir pemerintah melarang mudik Lebaran. Salah satu kelompok pekerja yang
Kalau itu dikasih kesempatan sekali aja.
Yang pertama kan tentu saja pembatasan sosial.
Karena itu perlu kita sadari juga bahwa semua investasi itu memiliki risiko.
Jika Anda merasa lelah saat melakukan perjalanan mudik melewati gerbang tol Cikampek,
Cuman ke sini sini kayak, oh kita tahu mau dia tuh kayak gini sebenarnya.
Dan kebersihan makanan di sekitar sekolah.
Mulai dari pedas, manis, hingga asin.
Ya, oke. Jadi seseorang bisa mendapatkan kekebalan, mendapat imunitas, mendapatkan antibodi lewat dua cara memang.
Dan masker tetap dipakai, apalagi di masa COVID seperti ini.
Ya berarti lu pas lagi yang event junior nba itu.
Terima kasih sekali lagi, mudah-mudahan kita bisa membuka ruang diskusi nanti ya, yang lebih besar lagi, yang lebih panjang lagi.
Like other countries, because we have like a commodity.
Di rumah tanpa menggunakan biaya.
Saya Tiffany Raitama pamit. Sampai jumpa.
Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta kini kembali melayani operasional keberangkatan dan kedatangan.
Nah itu lu katanya bener bener dari nol banget nih, sama sekali nggak bisa gitu.
Dialog antar agama yang juga sesuatu yang tentunya sangat erat di perhatian Indonesia.